Banyak pasar tradisional di Jakarta yang jadi gudangnya toko-toko makanan ringan.
Seperti salah satunya Pasar Jatinegara, Jakarta Timur.
Di pasar ini ada puluhan toko makanan ringan yang berada di rubanah atau lantai dasar pasar.
Toko-toko ini menjual berbagai aneka jenis kue kering ataupun camilan dalam satuan kilogram.
Dan sekarang kita akan mengunjungi salah satu toko tertua di kawasan Pasar Jatinegara ini.
Toko kue yang kini dikelola oleh generasi ketiga pemilik toko, Diana.
Menjual berbagai macam kue kering hingga camilan pedas yang semuanya dapat dibeli secara kiloan.
Dengan harga rata-rata Rp15.000 hingga Rp20.000 per seperempat kilogramnya.
Kue-kue kering dan aneka jajanan ini dipasok dari sejumlah
Produsen makanan dari dalam dan luar kota.
Omset tokonya mencapai jutaan rupiah perharinya.
Dan di hari-hari libur, jumlah pembeli makan bertambah hingga dua kali lipat.
Harinya sih nggak nentu, ada kadang 2 sampai 3.
Nggak ini juga tergantung kalau lagi rame apalagi nggak bisa nyebutin nominalnya juga, Kak.
Soalnya kan perkiranya.
Mungkin puasa sampai Lebaran.
Imlek gak terlalu.
Dari 5 lebih kali ya.
5 jutaan lebih.
Pembeli yang datang pun beragam.
Ada yang memang membeli untuk keperluan pribadi.
Ada pula yang menjadikan makanan ringan ini bisnis rumahan.
Otomatis lebih hemat.
Karena kan kita beli di sini, kita bisa kemas di rumah sendiri.
kalau di mall mall atau apa kan udah ada kemasannya otomatis lebih mahal
Mall atau apa kan udah ada kemasannya, otomatis lebih mahal.
Diri aja sih sebenarnya.
Tapi teman-teman saya banyak jual.
Dikemas sendiri lagi.
Harganya jauh banget, lebih mahal.
Toko aneka camilan atau jajanan kiloan ini tak hanya di Pasar Jatinegara loh.
Kita juga bisa mampir ke toko camilan kiloan yang terletak di Tebet, Jakarta Selatan ini.
Toko ini sepintas tampak kecil dan sempit.
Namun hampir segala jenis camilan ada di sini loh.
Inilah Indro, pemilik toko yang juga melayani sendiri para pelanggan tokonya ini.
Indro mulai bisnis penjualan camilan dalam jumlah besar ini bersama keponakannya sejak 2011 lalu.
Awal mulanya ya ada inovasi ini apa.
Bikin eceran 500-an untuk.
Diecer-ecerin di warung-warung kecil gitu.
Ini ada kemajuan, kita tingkatkan, coba buka toko.
Akhirnya jadi ada toko saat ini.
Ini ada 3 cabang.
Saat ini toko camilan kiloan yang ia kelola ini sudah mempunyai cabang yang tersebar di beberapa titik di Jakarta.
Dan mampu menghasilkan rupiah hingga 3 sampai 4 juta perharinya jika sedang ramai oleh pelanggan mereka.
Indro juga melayani penjualan secara daring atau online dan ia juga melayani pemesanan camilan ini lewat sambungan telepon.
Indro mematok harga antara Rp10.000 hingga Rp15.000 per kemasan seperempat kilogram.
Dan biasanya pembelian naik atau mencapai puncaknya saat bulan Ramadan dan Hari Raya Idul Fitri.
Di saat itulah toko camilan miliknya ini mampu meraup cuan hingga 10 juta.

Modalnya sih cukup lumayan, Mbak.
Iya. Berapa tuh kira-kiranya?
Ya paling enggak kita harus minimal punya 100 lah Mbak, 100 juta, ya kan.
Kita belum untuk ngontraknya, tempatnya, bikin rak-raknya kan.
Belum tentu buat beli kue-kuenya kan.
Gitu. Tapi menurut Bapak menjanjikan nggak sih bisnis ini? Ya jelas.
ya jangan jelas menjanjikan
Soalnya kan kalau ini kan bisa ketahuan berkembangnya gitu mbak ya.
Untuk buka cabang lagi.
Dan dari pedagang-pedagang besar dan sukses seperti Indro dan Diana inilah.
Yang sudah memiliki para pelanggan tetap atau reseller mereka.
Yang biasanya memborong camilan dalam jumlah besar.
Yang nantinya akan mereka jual kembali.
Aulia Wardani, Yudhistira Satria, Jakarta.